Proses evakuasi dilakukan petugas gabungan dari tim Basarnas dan BPBD Kabupaten Karawang.
Terhadap tiga orang anggota mahasiswa pecinta alam Universitas Singaperbangsa Karawang.
Yang tewas setelah terjebak di dalam Gua Lele di Desa Taman Sari, Kecamatan Pangkalan, Karawang, Jawa Barat.
Identitas ketiga mahasiswa yang tewas setelah terjebak di dalam gua saat air bah tiba-tiba datang dan menerjang.
Diketahui sebagai Erisa Rifan, Alif Rindu Alafah, dan Ainan Fatimatuz Zahro.
Diduga memang karena memang kan sekarang musim hujan, ya, dia masuk airnya mungkin bisa dimasukin.
Setelah musim hujan turun, ya air naik. Akhirnya mungkin ya ini terendam di dalam ini.
Dan kedua, kehabisan oksigen di dalam ini.
Proses evakuasi pun berlangsung dramatis.
Petugas bahkan sempat kesulitan mengevakuasi jasad korban.
Selain karena lubang gua yang sempit, jasad ketiganya berada di kedalaman 17 meter.
setelah hampir sebelas
11 jam, jasad ketiganya baru berhasil dievakuasi petugas.
Selanjutnya, jasad ketiga korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Karawang.
Sebelumnya, ketiga mahasiswa bersama lima mahasiswa lainnya melakukan latihan gabungan di dalam Goa Lele.
Namun tiba-tiba air bah muncul dan menerjang ketiga mahasiswa tersebut.
Sementara 5 mahasiswa lainnya berhasil menyelamatkan diri.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.